Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Yang mulia Ketua Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Suhartoyo.
Yang mulia anggota Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Saldi Isra.
Yang mulia anggota Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Arief Hidayat.
Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Ibu Enny Nurbaningsih.
Yang mulia anggota Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Daniel Yusmic Pancastaki.
Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Guntur Hamzah.
Yang Mulia Anggota Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Ridwan Mansyur.
Yang mulia anggota Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Asrul Sani.
Yang mulia, para terhormat para pemohon, kuasa hukum, Bapak Ibu yang kami hormati.
Izinkan kami membawa slide, Pak Ketua, untuk dapat ditayangkan.
Berkenan dengan undangan Mahkamah Konstitusi kepada kami.
Untuk menyampaikan keterangan pada sidang perselisihan hasil pemilu Presiden dan Wakil Presiden tahun 2024 di Mahkamah Konstitusi.
Perkenankan kami menyampaikan penjelasan dengan pelaksanaan program perlindungan sosial yang di dalamnya terdapat pelaksanaan bantuan sosial oleh pemerintahan Kabinet Indonesia Maju.
Di bawah pimpinan Bapak Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Bapak Ma'ruf Amin tahun 2019.
Kalau slide-nya mohon ditayangkan.
Perlindungan sosial itu adalah program pemerintah.
Untuk melindungi masyarakat terhadap berbagai kerentanan yang merupakan pelaksanaan amanat konstitusi.
Pasal 34 Undang Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Dan peraturan perundang undangan yang terkait.
Bansos setiap tahun mengalami fluktuasi sejalan dengan perkembangan perekonomian dan sejak tahun 2020 besaran perlindungan.
Filipina memberikan bantuan tunai untuk 2,3 juta petani.
Ini juga akibat El Nino setara dengan 3,47 triliun pada bulan September 2022.
Bantuan pangan di India itu 800 juta 372 triliun.
Dan subsidi pupuk sebesar 25,5 miliar di tahun bulan November 2022.
Dan juga diberlakukan Januari 2025.
Singapura memberikan paket dukungan hidup untuk hampir separuh penduduk, 2,5 juta.
Amerika Serikat memberikan bantuan dalam bentuk food stamp untuk 41 juta orang.
Atau 21,6 juta rumah tangga dengan paket bantuan inflasi yang setara dengan 17 juta.
Perubahan iklim ekstrim dengan nilai setara 835 triliun. Nah, bantuan sosial di Indonesia, misalnya bantuan
Pangan itu diberikan kepada 22 juta orang atau 7,9% dari penduduk.
Ini lebih rendah dari Malaysia yang 25,6%.
Singapura 41,7 dan India 55,6 dan Amerika 12,1%. Nah,
Pelaksanaan perlinsos melalui bantuan sosial antara lain.
Program pemerintah yang terdiri dari pertama, bantuan sosial reguler.
Yang ke B adalah perlinsos lainnya, dan C pada kondisi tertentu.
Yang termasuk dalam bantuan sosial reguler adalah PKH.
Tadi sudah disampaikan oleh Pak Menko PMK.
Ini merupakan program pemberian bantuan sosial kepada keluarga.
Atau seseorang miskin dan rentan yang terdaftar di dalam data program.
Diolah oleh Pusat Data dan Informasi Kesejahteraan Sosial.
Dan ditetapkan sebagai keluarga penerima manfaat ataupun PKH.
Landasannya adalah Undang Undang Nomor 40 Tahun 2000.
Tentang sistem jaminan sosial nasional.
Undang Undang Nomor 11 Tahun 2009 tentang Kesejahteraan Sosial.
PP 39 tahun 2012 tentang penyelenggaraan kesehatan sosial.
Dan Peraturan Menteri Sosial Nomor 1 Tahun 2018 tentang program.
Keluarga Harapan.
Kartu sembako merupakan bantuan sosial pangan yang disalurkan secara non tunai setiap bulan.
Kepada keluarga penerima manfaat.
Landasan hukum Undang Undang 11 2009.
PP 39 tahun 2012 tentang penyelenggaraan kesejahteraan sosial.
Perpres 63 tahun 2017 tentang penyaluran bansos secara non tunai.
Dan Permensos nomor 4 tahun 2023 tentang.
Program Indonesia Pintar merupakan bantuan berupa uang tunai.
Perluasan akses kesempatan belajar dari pemerintah yang diberikan kepada peserta didik.
Yang berasal dari keluarga miskin dan rentan miskin untuk membiayai pendidikan.
Landasan hukum Inpres 7 tahun 2014 tentang pelaksanaan program simpanan keluarga sejahtera.
Program Indonesia Pintar, Program Indonesia Sehat untuk membangun keluarga produktif.
Kartu Indonesia Pintar Kuliah, ini adalah bantuan pendidikan dan pemerintah bagi lulusan SMA atau sederajat.
Memiliki potensi akademik baik dan memiliki keterbatasan ekonomi.
Landasan hukum pasal 76 Undang-Undang 12 tahun 2012 tentang pendidikan tinggi.
PBI Jaminan Kesehatan Nasional, ini adalah bantuan iuran kesehatan.
Diberikan kepada fakir miskin dan orang tidak mampu yang dibayarkan pemerintah.
Landasan hukum Undang Undang 40 tahun 2004 tentang Sistem Jaminan Nasional.
Dan Perpres 61 tahun 2020 tentang perubahan kedua atas Perpres 82 tentang jaminan kesehatan.
Rincian program perlindungan sosial lainnya sebagai berikut.
BLT Dana Desa, ini adalah bantuan kepada masyarakat desa yang bertujuan untuk menahan kenaikan tingkat kemiskinan.
Pemberian BLT dilakukan sekaligus untuk 4 bulan untuk efisiensi penyaluran.
Landasan hukum Undang Undang 6 tahun 2014 tentang desa.
Sebagaimana diubah dalam Undang Undang Cipta Kerja.
Peraturan Pemerintah Nomor 37 Tahun 2023 tentang pengelolaan transfer ke daerah.
Peraturan Menteri Keuangan 146 Tahun 2023 tentang pengalokasian dana desa.
Di setiap desa, penyaluran dan penggunaan dana desa untuk tahun anggaran 2025.
Pembiayaan ultramikro ini merupakan program tahap lanjutan dari bantuan sosial untuk menjadi kemandirian usaha.
Menyasar usaha mikro yang berada di lapisan terbawah.
Yang belum difasilitasi dengan perbankan melalui program kredit usaha rakyat.
Landasan hukum Permenterian Keuangan tahun nomor 1.
Tentang pembiayaan ultramikro.
Subsidi energi dan non energi termasuk di dalamnya BBM, LPG 3 kilo, listrik, bunga kur, PSO lainnya.
Dan ini adalah upaya pemerintah dalam rangka meningkatkan taraf hidup dan daya beli masyarakat secara umum.
Pos ini memiliki nilai anggaran terbesar.
Sebagaimana tadi telah dijelaskan sebelumnya.
Di tahun 2024 ini mencapai 277 triliun.
Jaminan kehilangan pekerjaan adalah iuran yang ditanggung pemerintah.
Untuk jaminan sosial bagi pekerja atau buruh.
Yang mengalami pemutusan hubungan kerja.
Landasan hukum PP 37 tahun 2020.
Tentang penyelenggaraan program jaminan kehilangan pekerjaan.
Bapak Ketua Majelis dan anggota yang kami hormati.
Program perlindungan sosial pada kondisi tertentu adalah sebagai berikut.
Di masa pandemi COVID.
Beberapa perlinsos antara lain bansos sembako PPKM.
Bantuan subsidi upah sesuai dengan Permenaker nomor 14 tahun 2020.
Tentang pemberian bantuan pemerintah berupa subsidi gaji upah pekerja buruh dalam masa COVID-19.
Bantuan usaha pelaku mikro sesuai Permenkop UKM nomor 6 tahun 2020.
Kemudian juga terjadi saat.
Kenaikan harga komoditas global pada saat harga minyak naik di tahun 2000.
Pemerintah mengambil keputusan untuk mengalihkan sebagian subsidi BBM menjadi BLT BBM.
Dengan landasan hukum Peraturan Presiden Nomor 98 Tahun 2020.
Dan perubahan APBN tahun 2000.
Dan kebijakan ini sebagai kompensasi.
Harga Pertalite yang naik dari Rp7.650 menjadi Rp10.000.
Pada tahun 2022 dan dibayarkan secara sekaligus untuk 4 bulan.
Pada saat terjadi resiko global 2023 dan dua ribu.
Pemerintah mengeluarkan kebijakan BLT El Nino dan bantuan pangan.
Untuk mendapati dampak dari pergantian musim.
Badai El Nino dapat mengganggu produksi beras.
Serta mengurangi daya beli masyarakat.
Dan tahun 2024 terdapat BLT mitigasi kenaikan harga pangan.
Yang ditargetkan terrealisasi di semester 1.
Ini berdasarkan Undang-Undang Nomor 9 Tahun 2023 tentang APBN di pasal.
Nah, untuk mengoptimalkan manfaat pada penerima bantuan sosial.
Dan efisiensi biaya penyaluran.
Bantuan sosial biasanya dibagikan beberapa periode sekaligus.
Atau dirapel dalam satu kali penyaluran.
Sebagai contoh, bantuan sosial reguler seperti PKH disalurkan per 3 bulan.
Satu tahun empat kali penyaluran.
Kartu sembako penyaluran per 2 bulan, 1 tahun 6 kali penyaluran.
BLT BBM sekaligus untuk 4 bulan.
Yang mulia Ketua Majelis Hakim dan anggota Majelis Hakim.
BMKG dan beberapa pusat iklim dunia.
Memprediksi El Nino terus bertahan.
Hingga periode Desember 2023 bahkan Januari Februari 2024.
Nah, ini berdampak kepada penurunan produksi beras.
Kita lihat produksi beras sampai dengan mulai bulan Juli hingga Februari.
Produksi beras kita turun sebesar 5,88 juta ton.
Pada saat yang bersamaan terjadi kenaikan harga beras dunia.
Di mana harga beras Thailand itu mencapai 624 dolar per ton atau naik 28%.
Dolar per ton, itu naiknya 41,95%.
Kenaikan itu juga diikuti dengan larangan ekspor beras 6 negara.
Di tahun 2023, India, Bangladesh, Rusia, UAE, Myanmar, dan Uganda melarang ekspor beras.
Dan juga tiga negara dilanjutkan di tahun 2024, India, Bangladesh, dan Rusia.
Juga terhadap peningkatan harga pangan, terutama beras.
Kita lihat dari data bahwa volatile food terus meningkat di bulan Juli.
Hingga puncaknya Maret yang tercatat sebesar 10,33%.
Beras mengkontribusi kepada inflasi di bulan Maret saja 0,74%.
Jadi pada periode El Nino tersebut produksi padi menurun.
Beras internasional meningkat dan inflasi meningkat.
Nah, itulah salah satu pertimbangan ada bansos terkait dengan El Nino.
Dan juga bantuan pangan.
Dari berbagai latar di atas, maka dibutuhkan bantuan sosial.
Untuk menjaga daya beli masyarakat.
Dan ini adalah amanat konstitusi pasal 34 Undang-Undang Dasar 1945.
Di mana bansos untuk mengisi dan memitigasi.
Peningkatan kemiskinan dan potensi perlambatan pertumbuhan ekonomi.
Kita ketahui penduduk miskin sangat rentan terhadap kenaikan harga.
Khususnya terhadap kelompok makanan.
Dari desil 1 sampai 4 atau 40% penduduk.
Persennya adalah untuk membeli bahan makanan pokok ataupun beras.
Secara nasional, komponen makanan terhadap garis.
Kemiskinan adalah 74,21%.
Hubungan konsumsi masyarakat terhadap pertumbuhan ekonomi sangat erat.
Konsumsi rumah tangga kontribusinya terhadap PDB sebesar 53,83%.
Sehingga apabila ada konsumsi rumah tangga melambat.
Maka pertumbuhan ekonomi pun akan terganggu.
Untuk melindungi masyarakat miskin dan rentan.
Akibat El Nino dan gangguan rantai pasok global.
Pemerintah telah menerapkan strategi untuk menjaga ketersediaan pasokan pangan.
Dan daya beli masyarakat dengan program bantuan pangan dan bantuan langsung tunai.
Untuk pelaksanaan bantuan pangan dilakukan oleh Badan Pangan Nasional.
Sesuai dengan Undang Undang Nomor 18 Tahun 2012 tentang Pangan.
Dan Peraturan Presiden Nomor 66 Tahun 2021 tentang Badan Pangan Nasional.
Pada tahun 2023, pemerintah meluncurkan bantuan pangan.
Berupa 10 kilo beras menyasar kepada 21,3 juta KPM.
Penerima PKH atau sembako berdasarkan DTKS.
Dengan realisasi anggaran sebesar Rp 18,1 triliun.
Dan penyelenggaraan program ini adalah Bapanas.
Setelah itu juga BLT El Nino dengan 200 ribu per bulan.
Dengan 18,8 juta KPM.
Dan ini realisasi 7,5 triliun yang diselenggarakan oleh Kementerian Sosial.
Pemerintah melaksanakan program bantuan pangan berupa beras 10 kg.
Menyasar 22 juta KTM dengan data P3KE.
Seperti tadi disampaikan oleh Pak Menko PMK.
Dengan alokasi anggaran 17,4 triliun.
Selain itu juga BLT mitigasi risiko pangan.
KPM-nya adalah 18,8.
Dan bantuannya sebesar 200.000 per bulan.
Sebagai penutup, yang mulia.
Pak Ketua Majelis Mahkamah Konstitusi.
Dan anggota Majelis Mahkamah Konstitusi.
Kami ingin menegaskan beberapa hal.
Yang pertama, program perlindungan sosial adalah upaya pemerintah.
Untuk mendukung masyarakat menghadapi berbagai tekanan.
Mempertahankan kehidupan dan penghidupan.
Oleh karena itu, program perlindungan sosial terus berjalan.
Dan dilaksanakan secara reguler.
Untuk menghadapi berbagai kerentanan.
Tekanan ekonomi, pemerintah memberikan perlindungan sosial.
Untuk menjaga daya beli masyarakat yang terdampak.
Terutama masyarakat miskin dan rentan.
oleh karena itu pemerintah mencermati bahwa tahun dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Resiko daripada El Nino yang menyebabkan kenaikan harga pangan.
Ini dapat mengganggu penghidupan masyarakat yang miskin maupun rentan.
Bahwa penetapan pelaksanaan program perlindungan sosial.
Dilakukan secara transparan, akuntabel.
Dengan mekanisme APBN yang pembahasannya telah dilakukan bersama DPR RI.
Dan melibatkan berbagai pihak terkait lainnya.
Demikian keterangan ini atas perkenan dan perhatian yang mulia.
Ketua Hakim Majelis Mahkamah Konstitusi.
Dan anggota yang mulia Hakim Mahkamah Konstitusi.
Kami mengucapkan terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak Menko Perekonomian.
Dilanjut untuk selanjutnya Ibu Menteri Keuangan.